Oki? Eh, lo suka kan sama Oki? Ngaku lo. Asal lo tahu ya.
Oki itu sahabat gue. Sahabat. Oki. Ya kutunya pergi.
Naura, ini kontrakan kamu.
Gak jauh kan di tempat aku?
Aku sengaja pilihin yang gak jauh.
Biar aku selalu bisa dekat sama kamu.
Tapi tempatnya gede banget.
Mas? Aduh, pasti mahal ya.
Kita lihat dalam yuk.
Ya ampun, Mas.
Aku bersihin dulu ya.
Ada sapu nih.
Sebenarnya aku pengen ngontrak sebelah kamu persis, Naura.
Tapi daripada jadi fitnah.
Kita kan belum menikah.
Beda lagi kalau sudah menikah.
Nah.
Naura.
Kira-kira apa yang bakalan terjadi ya?
Kalau sampai kamu tahu aku yang sebenarnya.
Apa kamu bakalan benci sama aku?
Karena aku udah bohongin kamu selama ini.
Aku gak mau kehilangan kamu, Naura.
Lebih baik aku terjebak jadi tukang ojek.
Beneran seumur hidupku.
Daripada harus kehilangan.
ketika kamu sudah menikah
kita akan berpikir bahwa kamu sudah menikah
Pokoknya kita tidak boleh menyerah.
Sampai ke ujung dunia pun.
Kita harus bisa menemukan Naura.
Kita semua tuh udah ngubur-ngubur ke mana-mana loh, Bang.
Tapi herannya kok kita semua pada sial loh.
Baju pengantin yang abang berikan buat Naura juga.
Terus gimana, Bang?
Gue takut banget, Bang.
Lama-lama kita semua bisa koit, Bang.
Gara-gara ngejar Naura terus, Bang.
Kalian semua berani menolak keinginan gue.
Kalau gue mau.
Sekarang juga kalian semua bisa koit sama gue.
Terserah kalian semua.
Tapi gue tetap akan di Jakarta.
Sampai menemukan Naura menjadi bini gue.
Jadi kita semua boleh pulang kampung, Bang.
Kalian semua boleh pulang kampung.
Tapi setelah kalian melawan anak buah baru gue.
Karena anak buah baru gua akan menguburkan kalian hidup-hidup.
Ampun, Bang. Ampun, Bang.
Kenapa sih kerjaan lo tuh belajar?
Terus udah stop belajarnya.
Sekarang mendingan lo lihat nih.
Pertunjukan yang gue mau liatin ke lo.
Bagus banget, Ki.
Ini bener-bener kayak mirip-mirip gitu deh.
Tunjukkan apa, Non?
Pertunjukan antara pembantu dan tukang ojek.
satu dua tiga action

Aduh.
Jangan sampai kurang ajar sama dia ya.
Pokoknya kamu ngalah aja.
Kamu turutin aja ya.
Pokoknya gimana pun juga kan kita utang budi loh sama keluarga Non Tiara.
Kenapa sih? Hah? Kenapa?
Gue kasih tahu sama lo ya.
Kakak lo itu emang gak tahu diri.
Udah jadi pembantu kabur lagi sama tukang ojek.
Udah gitu balik lagi.
Ditambah dia sok-sokan nganterin makanan.
Aku harus bisa ngelewatin semua cobaan dan penghinaan ini demi mewujudkan impian Kak Naura.
Lo mau marah?
Eh, nangis ya.

Kenapa sih? Kenapa sih nggak pernah ada capeknya?
Buat ngejekin Oki.
Lo juga gak pernah capek selalu datang ngebelain Oki.
Emangnya kenapa sih?
Lo suka kan sama Oki?
Asal lo tau ya, Oki itu sahabat gue.
Ya, kutunya pergi.
Kita berhasil nih ya.
Loh, kok kamu bisa masak?
Kamu dapat uang dari mana?
Aku tadi jual kalung aku ke toko emas di ujung jalan.
Terus aku beli deh perlengkapan dapur sama bahan bahan.
Biar kita tuh gak makan di luar mulu, boros tau.
Duh Naura, kenapa sih kamu harus mikirin itu?
Hal kayak begitu gak usah kamu pikirin.
Aku kan belakangan ini ngerepotin kamu mulu.
Masa soal makanan aku juga ngerepotin kamu sih?
Lagian kan aku juga harus mikir gimana caranya aku bertahan hidup.
Ya ampun, Laura.
Kamu tuh bisa bertahan hidup.
Apalagi kamu punya pekerjaan.
Cuman karena kamu dikejar-kejar sama Bang Jaja itu.
Jadi kamu tinggal di sini.
Ya aku juga gak mungkin balik lagi ke rumahnya Pak Hutomo, Mas.
Karena di sana aku tuh cuma bikin kacau.
Keadaan terus.
Jadi aku nggak mungkin balik lagi ke sana.
Anak majikan kamu itu yang masih muda.
Apa dia menyukai kamu?
Tapi asal kamu tahu, Naura ya.
Aku sama sekali nggak peduli.
Kesepakatan kita tetap sama.
Aku nggak boleh merendahkan Arka.
Dan mengatakan Arka memang mencintai pembantu seperti aku.
Aku harus berbohong.
Ya lagian, Mas.
Juga nanyanya ada-ada aja.
Masa sih majikan jatuh cinta sama pembantu, ya nggak mungkin lah, Mas.
Mas Arka itu memang orangnya baik sekali.
Dia gak pernah menganggap aku ini sebagai pembantu.
Memang sebenarnya dia cuma sekedar baik aja kok.
Tapi ya keluarganya itu curiga kalau ada sesuatu di balik aku dan Mas Arka. Oh.
Oh, gitu ya.
Syukurlah kalau Arka gak cinta sama Naura.
Gak lucu banget kalau gue harus saingan sama Arka.
Nanti aku cariin kamu pekerjaan ya.
Kamu gak usah khawatir kok, Mas.
Kalau soal itu aku bisa cari kerjaan sendiri kok.
Bro, ampun.
Kita ngaku kalah, kita nyerah.
Gue ke sini gak mau cari ribut sama kalian ya.
Gue cuma bilang ini.
Ini ada cek kosong.
Dan udah gue tanda tanganin.
Kalian semua mau ngisi berapa aja terserah kalian.
Asal kalian janji sama gue gak akan pernah mengganggu Naura lagi.
Ngasih gua begituan.
Ambil surat-surat berharga gue.
Lo harus tahu siapa gue.
Ini surat-surat rumah dan surat-surat berharga lainnya.
Kalau sampai tidak ada ini.
Sekarang gue kasih sama lo.
Naura itu barang apa?
Bisa ditukar pakai uang.
Gua itu sama Naura tidak bisa dipisahkan oleh siapa pun.
Jangan ngawur ya kalian semua ya.
Kalau kalian nggak mau nerima ini nggak apa-apa.
Tapi sampai kapan pun gue akan selalu ada untuk jagain Naura.
Jadi kalau kalian semua berusaha untuk mengganggu Naura lagi.
Lewatin dulu mayat gue.